Selain itu, kewenangan Mahkamah Konstitusi juga diatur dalam Undang Undang Pemilu.
Sebagaimana disebutkan di atas dan juga berdasarkan pasal 10 ayat 1 huruf D Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Tentang Mahkamah Konstitusi sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2012.
Tentang perubahan ketiga atas Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2020 nomor 216, tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor.
Selanjutnya disebut Undang-Undang MK. Dan pasal 29 ayat 1 huruf D Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009.
Tentang kekuasaan kehakiman, lembaran negara dan seterusnya dianggap dibacakan.
Artinya, semua pengaturan tersebut merupakan delegasi dari norma konstitusi.
Dari ketiga undang-undang di atas, Undang-Undang MK dan Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Menggunakan frasa memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Sebagaimana frasa yang termaktub dalam pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Sementara itu, undang undang pemilu inkasu dalam pemilu presiden dan wakil presiden.
Menggunakan frasa hasil penghitungan suara.
Yang memengaruhi penentuan terpilihnya pasangan calon.
Terlepas dari adanya perbedaan tersebut, menurut mahkamah,
Kewenangan untuk menyelesaikan perselisihan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Tidak dapat dilepaskan dari kewajiban konstitusional Mahkamah Konstitusi.
Sebagai peradilan konstitusi yang harus memastikan penyelenggaraan pemilu.
Tidak melanggar azas azas pemilu yang bersifat langsung, umum.

Dan berkala sebagaimana ditentukan dalam pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Artinya, secara konstitusional, Undang Undang Dasar 1945 mengandung semangat.
Yang menghendaki penyelenggaran pemilu yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas.
Bahwa salah satu kunci untuk mewujudkan penyelenggaraan pemilu yang berkeadilan.
Demokratis dan berintegritas tersebut adalah penegakan hukum pemilu.
Dalam rangka mengukuhkan legitimasi hasil pemilu.
Untuk itu, apabila diletakkan dalam konteks kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana diatur dalam pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Frasa memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum dimaksud.
Harus dimaknai sebagai upaya mewujudkan pemilu yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas.
Sekalipun undang undang pemilu telah mendesain begitu rupa penyelesaian masalah pemilu.
Pada masing masing kategori dan diserahkan kepada lembaga lembaga yang berbeda.
Bukan berarti mahkamah tidak berwenang untuk menilai masalah hukum pemilu.
Yang terkait dengan tahapan pemilu berkenaan dengan penetapan suara sah hasil pemilu.
Salah satu dasar untuk membuka kemungkinan tersebut adalah.
Penyelesaian yang dilakukan lembaga lembaga sebagaimana diuraikan di atas.
Masih mungkin menyisakan ketidaktuntasan.
Terutama masalah yang potensial mengancam terwujudnya pemilu yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas.
Di antara penyebab kerap terjadinya masalah dimaksud adalah.
Singkat atau terbatasnya waktu penyelesaian masalah hukum di masing-masing tahapan.
Termasuk terbatasnya wewenang lembaga yang diberi kewenangan untuk menyelesaikan masalah-masalah hukum pemilu.
Dalam hal masalah hukum pemilu belum tuntas.
Atau bahkan tidak terselesaikan sama sekali.
Hal demikian dapat menimbulkan persoalan yang berkaitan dengan memengaruhi hasil pemilu.
Padahal idealnya dalam batas penalaran yang wajar.
Setelah seluruh rangkaian pemilu usai.
Siapa pun yang menjadi pemenang pemilu akan melaksanakan kepemimpinan dengan legitimasi kuat.
Hal tersebut tidak dapat dilepaskan dari eksistensi pemilu.
Baik secara teoritis, konseptual, dan praktis bahwa pemilu merupakan.
Sarana untuk melakukan transisi kekuasaan dalam sebuah negara.
Manakala terdapat indikasi bahwa pemenuhan azas dan prinsip prinsip pemilu.
Tidak terjadi pada tahapan pemilu sebelum penetapan hasil.
Apa pun alasannya, hal tersebut dapat ada hal tersebut.